Tapi kita masukkan dalam tea bag. Lebih repot jauh, tetapi untuk rasa tentunya akan sangat berbeda. Dari sinilah Lewis and Carroll lahir, toko teh premium yang menyediakan 12 kategori teh.
edward sengaja memilih kontes kafe modern jepang yang bersih dan minimalis
selain foto foto juga aku tadi order makanan juga ya menunya
aku order grilled chickennya sama aku mesen minumnya green tea latte
sejujurnya sih kalau misalnya tempat kafe kayak gini kan kadang kita nggak tahu ya makanannya enak apa nggak
Kebayoran Baru. Tapi awalnya saya buka di sini tuh sebenarnya saya bisa bilang itu kesalahan besar ya awalnya. Karena saya kira, ini jalan kok kayaknya bagus, tapi kok nggak ada F&B. Saya kira, oh kan soalnya saya suka membuat sesuatu yang belum ada sebelumnya. Iya. Saya buka di sini, malah jadi sepi banget 2-3 bulan pertama. Karena ini bukan daerah F&B gitu. Oke. Apabila saya membuat di Senopati atau mungkin di Blok M, di suatu jalan F&B, otomatis orang datang buat makan. Tapi orang kalau ke Jalan Bumi, nggak ada kepikiran untuk makan awalnya. Jadi waktu itu mama kita awal susah banget tuh 2-3 bulan pertama. Karena benar-benar nggak ada orang yang datang. Bener-bener nggak ada yang tahu kalau ini ada. Nah, kalau ini ada tea house. Dan lagi kita secara branding kita nggak tulis ini ada makanan atau ada minuman, orang pun takut datang gitu. Oke. Oke. Jadi awalnya memang berat sekali sih kita di sini. Akhirnya waktu itu turning point adalah test tube ini. Tapi akhirnya turning point-nya? Karena kenapa? Oke. Waktu itu kan saya kembali lagi saya bilang saya dapat banyak saya bantuan dari teman-teman. Waktu kebetulan ada teman saya yang kebetulan adalah influencer ya. Dia datang, terus dia lihat, kok di sini tehnya menarik banget, disajikan dalam test tube, dia bisa lihat, dia bisa cium dan very instagramable. Jadi akhirnya waktu dia foto, terus dia ajakin teman-teman yang lain datang. Jadi waktu ada segelintir blogger, waktu mungkin dia bawa temannya dua. Oke. Nah, dua teman itu ada blogger lain lihat dari fotonya datang lagi dua lagi. Mereka foto apa teh dan mesin-mesin alat kita, terutama teko-teko kita yang termasuk lucu ya. Oke. Jadi mereka foto-foto, akhirnya orang-orang tuh jadi blogger otomatis datang lagi, datang lagi, datang lagi. Sampai akhirnya kita jadi viral, kita buka September, kita jadi viral tuh awal Desember. Oke. Jadi emang perjuangannya cukup panjang sih sampai kita mencapai Desember tersebut gitu. Oke. Oke. Tidak hanya itu, dengan kompleksnya bisnis F&B, masalah seperti stok opname bahan baku juga menjadi sebuah kendala yang pasti dihadapi di masa-masa awal. Seberapa pentingnya sih untuk bisa tracking dan stok opname itu di dalam sebuah restoran? Sangat penting karena satu, kita nggak tahu cost kita berapa, kok kita nggak tahu berapa banyak barang yang kita pakai, itu nomor satu. Dua, kita nggak tahu barang kita tuh apakah banyak yang ada yang busuk, apakah ada yang kita buang,
cuma makannya enak kok untuk yang grilled chickennya aku suka
Berhasil mengganti sistem kita. Pembenahan sistem juga menjadi salah satu

Makanan di Lewis and Carroll. Kan Mas Roni sendiri udah di Lewis and Carroll selama 2 tahun terakhir nih. 2 tahun. Perjalanan dari awal sampai sekarang ini tuh perkembangannya udah seperti apa sih? Awalnya kita cuman konsen di, untuk makanan sendiri kita cuman konsen di sandwich tadinya. Ya seiring jalannya waktu, kalau kita cuman bertahan di sandwich, ya.

Yaitu di Jalan Bumi Kebayoran Baru dan Grand Indonesia, Jakarta Pusat.
Hal ini berarti Edward mempunyai beban fixed cost yang cukup besar setiap bulannya.
Edward cukup beruntung ia mendirikan usaha di era digital.
Sehingga untuk pemasaran tak perlu banyak modal dengan mengandalkan media sosial.
Teh atau kopi itu sebenarnya kan bukan bisnis yang new gitu loh, bukan inovasi atau teknologi.
Sebenarnya gimana sih cara membedakan diri dari pemain-pemain lainnya?
Dari sisi marketing.
Yang di mana selama kita mempunyai konsep yang kuat,
Jadi dalam artian begini.
Kita waktu itu pas pertama kali mulai.
Karena teh itu kan jarang dan hampir tidak ada di Jakarta.
Jadi otomatis dari situ marketing kita tuh jalan sendiri.
Orang akhirnya datang, take picture in Instagram.
Akhirnya menjadi viral.
Dan sebenarnya marketing tersebut adalah melalui word of mouth.
Yang di mana banyak marketer bilang itu adalah holy grail of marketing.
Karena itu yang paling convince orang.
Yang paling murah juga.
Maka dari itu sebenarnya.
Kita selama mempunyai konsep yang kuat.
Otomatis marketing itu mudah sekali.
Kita bahkan budget kita secara grup untuk marketing.
Itu hampir tidak ada.
Untuk setiap outletnya.
Butuh kira-kira 1 hingga 1,5 tahun.
Untuk mencapai break even point alias balik modal.
jadi kita sudah selesai
kita sudah mencapai lima ratus juta
Ekspor teh Indonesia antara Januari hingga September 2016.
Tercatat senilai 86,32 juta dolar Amerika Serikat.
Jumlah ini menurun dibandingkan di periode yang sama tahun 2015.
Sebesar 104,3 juta dolar Amerika.
Semangat mengembangkan teh lokal ini membuat Edward ingin mengembangkan retail mereka.
Dengan menambah jumlah gerai.
Selain membuka gerai retail,
Yang telah dikemas secara premium.
Nantinya Edward berharap bisnis penjualan loose leaf.
Bisa berkontribusi lebih besar lagi.
Dengan modal lebih miring, ia membuka kafe di sebuah gedung di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Jadi kenapa saya masuk ke dalam kopi itu?
Karena satu, saya liatin, oh oke, kopi udah banyak berjamuran di mana-mana.
Tetapi kopi murah itu kayaknya hampir tidak ada ya.
Terutama di daerah-daerah yang lumayan crowded gitu.
Maka dari situ saya coba aja karena investasinya tergolong sangat kecil ya untuk membuat seperti itu.
Dan saya bikin branding yang semenarik mungkin.
Saya merasa kenapa saya membuat itu karena orang pas melihat itu udah pasti langsung ingat gitu.
Dan actually that is what branding is all about kan.
To stand out above your competitors.
How to make your brand itu orang lihat langsung ingat gitu.
Apa yang membuat Edi berpikir bahwa hal-hal gimmick-gimmick seperti kenangan mantan
Atau masalah relationship itu jadi apa ya, menonjol dibandingkan marketing strategi lain?
Oke, jadi saya pertama kepikirannya itu waktu pas saya beli Aqua.
Saya liatin, loh kok Aqua sekarang ada tulisan lucu-lucu.
Waktu itu saya lihat tuh Andilau, antara dilema dan galau.
Nah, dari situ saya liatin, oh ini kan Aqua ini brand dari Danone ya.
Yang di mana adalah multinational company.
Masa sih si multinational company ini akan membuat marketing campaign seperti ya tanda kutip
Alay, tanpa.
Maka dari situ ya udah saya coba aja.
Saya kan udah biasa bikin brandingnya yang lux dan kelihatan sangat cantik lah ya.
Saya coba sekali ini saya mau bikin branding yang di mana lebih tanda kutip merakyat dan lebih lucu gitu.
Dan hasilnya ternyata bagus sekali.
Saya dari waktu itu hari pertama saya jualan, saya expect cuma jual 20-30 cup lah udah bagus gitu.
Ternyata hari pertama sendiri itu tuh kita jual sampai 200, 300 cup.
Jadi dari situ tuh kita ngeliat.
Menurut Edward, perencanaan awal menjadi hal yang penting dalam berbisnis.
Dengan matangnya perencanaan, maka akan mampu menjamin setengah dari kesuksesan sebuah bisnis.
Businessman itu apa sih?
Sebenarnya businessman itu adalah menurut saya pribadi adalah jack of all trade, master of money.
Saya nggak bisa masak, saya juga bukan tea master.
Kita bisa employ orang yang di mana memang ada know-how-nya.
Yang paling penting adalah gimana cara manage-nya dan gimana kita bisa ngerti semuanya di dalam bisnis tersebut gitu.
Jadi satu-satu tips yang bisa saya berikan.
Jangan takut untuk memulai suatu bisnis.
Meskipun mau sesepi apa pun tempatnya, kita harus tetap percaya.
saya tiga bulan pertama bener bener hampir gak ada customer sama sekali
Tapi ya udahlah, kita tahan aja deh.
Kita percaya sama konsepnya.
Kita percaya bahwa teh ini tuh nggak ada di sini.